Stasiun KRL Komuter Line Cisauk, Tangerang Selatan resmi beroperasi penuh.
Stasiun yang berada dalam lintasan KRL Tanah Abang Rangkas Bitung ini.
Dilengkapi dengan berbagai fasilitas penunjang kenyamanan calon penumpang.
Serta lintasan menuju terminal intermoda di kawasan sekitar Tangerang.
Pihak pengelola stasiun berharap masyarakat makin gencar menggunakan kendaraan umum.
Setelah dimudahkan dengan integrasi sistem transportasi.
Sementara beberapa penumpang mengapresiasi stasiun baru.
Namun akses menuju stasiun dinilai masih perlu perbaikan. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.